Melakukan peran adegan. Kita tidak tahu apa adegan yang ada di kamar ini. Ada
Jadi tidak ada yang berubah, tetap pada BAP yang sebelumnya sudah disampaikan.
Dan hari ini adalah bagaimana menyesuaikan antara keterangan dengan Bharada E dengan.